Penumpang di stasiun kereta api Jombang Rabu pagi dikejutkan dengan aksi seorang perempuan yang nekat bunuh diri dengan tidur di atas rel.
Namun aksi tersebut berhasil digagalkan.
Hasil pemeriksaan petugas, korban ternyata sudah 4 kali mencoba bunuh diri.
Inilah Nur Hayati, warga desa Bandung, Kecamatan Diwek, Jombang.
Saat diamankan petugas keamanan Stasiun Jombang usai diselamatkan dari aksi bunuh diri.
Aksi nekat wanita berusia 28 tahun tersebut dilakukan di stasiun kereta api Jombang Rabu pagi.
Aksi pelaku diawali dengan menyelinap di bagian barat pagar stasiun.
Selanjutnya, pelaku langsung berposisi tidur di atas rel kereta api.
Berkat kesigapan petugas yang mendengar teriakan para penumpang, aksi ibu muda dengan dua orang anak ini pun berhasil digagalkan.
Hasil pemeriksaan petugas, aksi percobaan bunuh diri ini merupakan usaha keempat kalinya.
Mulai dari meminum deterjen.
Menyayat lengannya hingga yang terakhir ini hendak menabrakkan diri ke kereta api.
Motifnya, pelaku tak kuat menghadapi masalah keluarga.
Korban sebenarnya sudah punya anak dua tadi, masih kecil.
Karena tekanan keluarga masalah suami ya.
Sehingga dia tidak kuat untuk menahan bebannya.
Dan sudah yang keempat kali tadi kalau nggak salah, korban sudah mencoba pernah melakukan bunuh diri.
Karena kondisinya yang masih lemah akibat belum makan selama 3 hari.
Pelaku kemudian dievakuasi ke Rumah Sakit Umum Daerah Jombang untuk diberikan pertolongan medis.